Pasti dia mau bahas soal anak buah gue yang nyerang si Randy nih.
Ngapain kalian ke sini?
Seharusnya Anda tahu kenapa saya dan istri saya datang ke sini.
Kak, transferin gue 30 juta ya, urgent.
Buat apa dia minta uang 30 juta?
Aduh, ada si Danu lagi.
Kalau dia lihat gue pergi.
Ntar dia ngadu lagi sama Al.
Enggak, dia nggak boleh lihat gue.
Daripada nanti makin ribet urusannya.
Tante Rosa mau ke mana?
Oh, ini Tante Elsa bawa tas soalnya Tante pengen beliin makanan buat anak panti semua di sini.
Tante Elsa pengen beliin ayam goreng, spaghetti, perkedel kentang sama rendang.
Nanti bakal makan itu semua.
Ya udah kalian lanjutin main lagi aja.
Gue harus kasih tahu ke Elsa kalau majalah itu udah di tangan si Randy.
Pasti dia mau bahas soal anak buah gue yang nyerang si Randy nih.
Ngapain kalian ke sini?
Seharusnya Anda tahu kenapa saya dan istri saya datang ke sini.
Sepertinya obrolan kita nggak akan.
Boleh kamu masuk?
Tapi saya punya urusan yang mendesak dengan Anda.
Saya harus bicara dengan Anda.
Dan saya nggak mau istri saya kelamaan berdiri di sini.
Kalau Anda mau bekerja sama.
Diam berarti iya.
Ada apa lagi ya?
Ngeganggu hidup gue.
Saya tahu Anda pasti kesal.
Karena rencana Anda.
Untuk merebut majalah dari Randy itu.
Enggak.
kita harus berhenti
kita harus berhenti
kita harus berhenti
kita harus berhenti
gue gak tau apa apa
kita harus berhenti
kita harus berhenti
Orang suruhan Anda.
Udah laporan ke Anda.
Kan?
Mau Anda mengaku?
Atau mau Anda berbohong?
Itu nggak penting lagi buat saya.
Yang terpenting buat saya sekarang adalah.
Tahun lalu bukan Anda laki-laki yang telah menghamili Elsa.
Dengan bukti majalah yang sudah saya dapatkan sekarang.
Lebih baik Anda tidak berbohong lagi.
Barusan?
jadi udah jelas
Kamu kalau bisa.
Ada kesalahan.
Ya, silahkan balik kerja lagi.
Baik, Bu, saya permisi ya.
Papa kenapa gak ngabarin mau ke sini?
Papa sengaja.
Dari bandara langsung ke sini.
Dan gak memberitahukan soal ini sama kamu.
Karena Papa ingin bicarakan langsung masalah ini dengan kamu.
Kok tumben gak lewat telepon?
Om, sepertinya Om memang harus ke Jakarta.
Dan bicara sama Jennifer.
Kenapa, Jennifer? Ada apa dengan anak saya?
Jennifer menjalin hubungan sama orang lain, Om.
Seorang laki-laki yang bernama Randy.
Kamu tahu dia siapa?
Saya sudah selidikin, Om. Dia teman kuliah Jennifer.
Hanya orang biasa.
hanya orang biasa
Hanya seorang asisten pribadi seorang pengusaha.
Dia deketin Jennifer pasti ada maunya.
Karena you know lah, Om.
Jennifer itu anak tunggal dari Nicholas Firdaus.
Seorang pengusaha batubara terkenal di Indonesia.
Om mengerti maksud kamu.
Kalau begitu, lebih baik Om ke Jakarta.
Dan membicarakan soal ini dengan Jennifer.
Oke, Om. Terima kasih.
Jadi papa repot-repot datang ke sini karena Joshua ngadu sama papa.
Papa pengen tahu.
Apa kelebihan Randy sampai kamu tuh menduakan Joshua?
Joshua itu kan pria pilihan papa.
Tapi aku tuh emang.
Papa pengen langsung ketemu dengan Randy.
Papa pengen tahu.
Siapa laki-laki ini sebenarnya?
Kapan kamu bisa pertemukan saya dengan Randy?
Kalian itu ngotot banget kalau gue bukan orangnya. Elsa itu nggak bohong kok. Dan orangnya itu emang gue. Terlepas dari kalian mendapatkan majalah itu apa enggak. Memang, gue yang
Tanggal dari foto selfie gue dari sesi pemotretan majalah. Ya karena waktu itu Elsa ngedesak gue.
Bukti itu ke kalian.
Tidak ada foto-foto pada malam waktu itu.
Anda pasti akan berbicara seperti ini ketika Anda terpojok.
Hanya karena foto itu editan.
Bukan berarti gue bukan ayah dari calon bayi Elsa dulu kan?
Al.
Adik lo itu.
Bukannya kalian gak punya bukti ya?
Kalau adik lo itu.